Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati mengungkapkan ada tiga nama menteri yang selalu meminta uang ke Kementerian Keuangan.
Tiga menteri ini adalah antara lain Mendikbud Ristek Nadiem Makarim, Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas, dan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Sri Mulyani mengatakan Nadiem dan Yaqut rutin meminta anggaran pendidikan agar naik terus.
Lembaga pengelola dana pendidikan hadir sejak 2010 untuk mengelola anggaran pendidikan dengan menyekolahkan putra-putri terbaik bangsa ke berbagai universitas dalam dan luar negeri.
Sementara Budi Gunadi Sadikin ingin Sri Mulyani mengalokasikan dana untuk menyekolahkan 1.000 dokter spesialis per tahun.
Selain untuk beasiswa, Bendahara Negara ini menegaskan LPDP hadir memberikan dana riset.
Ani menyinggung Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional Laksana Trihandoko.
Sebagai pihak lain yang turut menerima benefit tersebut.